Pak Ogah, sosok yang satu ini tentu tak asing bagi penonton televisi tanah air.
Abdul Hamid adalah pengisi suara di balik salah satu karakter utama.
Dalam serial Si Unyil yang identik dengan kalimat.
Kini, sosok Abdul Hamid tak bisa lagi kita jumpai.
Rabu malam Abdul Hamid tutup usia.
Almarhum meninggal di Rumah Sakit Kartika Husada, Bekasi, Jawa Barat.
Pada usia 74 tahun setelah menderita penyakit komplikasi.
Istri almarhum menyebut kondisi Abdul Hamid sudah tak stabil.
Sejak 2 hari terakhir.
Pas begitu tadi siang saya bawa ke rumah sakit.
Kata dokter masih sadar.
Cuma masih bicaranya udah nggak kuat, mungkin dari lemesnya itu.
Karena memang 2 bulan kemarin itu.
Dirawat 8.
Hari ya. Dari dirawat itu dia menurun terus makan.
Itu susah banget sampai akhirnya makan bubur halus itu.
Kamis pagi sejumlah sahabat dan kerabat almarhum Abdul Hamid.
Terus berdatangan ke rumah duka di Jalan Murai.
Perumahan Villa Jati Rasa Jati Asih.
Kota Bekasi, Jawa Barat.
Yulia Kusnadi, salah satu sahabat almarhum, mengatakan.
Pak Ogah merupakan sosok yang sangat bersahaja.
Baik terhadap sahabat dan.
Lingkungan sekitar.
Terus jiwa sosialnya tinggi.
Terus tidak pernah mengeluh.
Dari dulu dia selalu bangga dengan pekerjaannya dia.
Yang jadi Pak Uga di film Unyil itu.
Diketahui almarhum meninggalkan seorang istri.
4 orang anak dan 5 orang cucu.
Kamis siang almarhum Abdul Hamid dikebumikan di tempat.
pemakaman umum jati sari kota bekasi jawa barat